Dua unggulan teratas ganda putra Indonesia, Marcus Gideon, Kevin Sanjaya dan juga Muhammad Ahsan Hendra Setiawan.
Dipastikan berada di grup dan pool berbeda.
Marcus Kevin selaku unggulan pertama tergabung di grup A bersama ganda putra asal Taiwan, Inggris, dan India.
Sementara Ahsan Hendra yang berstatus unggulan kedua berada di grup D bersama pasangan Malaysia, Korea, dan Kanada.
Adapun unggulan ketiga asal China, Li Junhui, Liu Yuchen menempati grup C.
Sedangkan unggulan keempat asal Jepang, Hiroyuki Endo, Yuta Watanabe tergabung di grup B.
Cabang olahraga bulu tangkis Olimpiade 2020 dipertandingkan pada 24 Juli sampai 2 Agustus nanti di Musashino Forest Sport Plaza, Tokyo.
Sanjaya dan Muhammad Ahsan Hendra Setiawan. Ini masing.
Masing menempati unggulan pertama dan juga kedua sektor ganda putra bulu tangkis Olimpiade Tokyo 2020. Bagaimana peluang mereka untuk meraih medali? Kita akan membahasnya langsung dengan salah satu legenda bulu tangkis Indonesia peraih medali emas Olimpiade Sydney 2000, Chandra Wijaya. Selamat sore, Mas Chandra, apa kabar? Ya, selamat sore, kabar baik. Bagaimana peluang ganda putra Indonesia untuk meraih medali di Olimpiade Tokyo
Ya, Mas Chandra, silakan dilanjutkan.
Bagaimana sebetulnya pandemi COVID-19 ini mempengaruhi ganda putra kita yang saat ini ada di unggulan pertama, unggulan kedua ya.
Untuk kemudian bertanding di Olimpiade Tokyo 2020 ini?
Ya, seperti yang tadi dipertanyakan atau saya sampaikan, saya kira memang ini kondisi yang tidak lazim, tidak normal ya.
Ini juga ya dialami tentunya untuk kita semua atau khususnya peserta Olimpiade, atlet, dan tim Indonesia sendiri ya.
Tapi ya kalah katakan untuk kesempatan ataupun uang yang kita miliki tentunya sangat besar.
Artinya ini hal yang patut disyukuri, tetap bisa berjalan dengan segala sebab.
Ketentuan yang ketat ya, ini juga patut kita syukuri.
Artinya ini sekaligus mungkin ya kebangkitan atau optimisme kita juga ya pasti membawa nama bangsa dan negara.
Tentunya kita harapkan tim Indonesia ya, khususnya tim bulu tangkis ya, bisa meraih prestasi maksimal atau meraih medali banyak-banyak.
Mempertahankan tradisi emas Olimpiade untuk Indonesia tentunya.
Jika kita melihat hasil undian grup sektor ganda putra, bagaimana Anda melihat peluang Marcus Kevin dan Ahsan Hendra di Olimpiade nanti melihat para pesaing pesaing mereka yang ada di grup A maupun di grup D?
Ya, kalau menurut hemat saya sih memang ya peluang yang besar itu ada pada Kevin dan Marco.
untuk hendra asan ya
Juga.
Kematangan pasangan kita.
Ya, menurut saya.
Jilid pertama kedua ya.
Jadi mungkin yang terberat.
Lawan mereka adalah dirinya.
Ya, hanya harus memang waspada.
Satu pasang, dua pasang, mungkin dari Jepang.
Di Taipei yang kemarin.
Menaiki performa yang baik.
Atau perlu hati-hati aja.
Kira itu menurut saya ya.
Oke, kalau dari masing-masing grup sendiri.
Saingan terberat bagi ganda putra kita kira kira negara mana nih?
Mas Chandra, yang harus diantisipasi?
Diwaspadai oleh para atlet kita selain diri sendiri?
Tentunya. Ya, menurut saya pasangan khususnya untuk ganda ya.
Satu pasangan Jepang itu, Endo dan Watanabe.
B ya.
Kadang pasangan kita khususnya.
Ada pasangan mungkin Taiwan yang sekarang ini.
Hat trick bahkan di turnamen.
Super Series maupun event BWF terakhir ya.
Itu juga perlu diwaspadai.
Ya, satu pasangan China ataupun pasangan Eropa mungkin ya.
Saja menyulitkan.
Ya itulah beberapa pasangan yang bisa.
Dan pasangan kita ya.
Ini menjadi catatan tersendiri pastinya.
Pasangan Korea juga tentunya harus diwaspadai.
Meskipun satu pasang itu.
Kapasitas mereka juga tentunya.
Tidak bisa dianggap remeh ya itu.
Banyak juga para pesaing di grup ini yang juga masuk.
Unggulan teratas dunia begitu ya.
Jika melihat persaingan kompetisi yang terjadi di masing masing grup.
Bagaimana kita menakar peluang akan terjadinya
All Indonesian Final di nomor ganda putra nantinya?
Oh ya, mudah-mudahan atau.
Siapa tahu memang kalau bisa All Indonesian Final.
Bisa mencetak sejarah seperti
Itu luar biasa ya.
Segala sesuatunya itu ya mungkin.
Ya, tidak mustahil meskipun kata.
Pasangan gaek kita ya.
Yang terakhir juga masih optimis dan yakin bahwa.
Kapasitas mereka juga mumpuni.
Sebagai mantan ataupun.
Ya, katakanlah mungkin.
Ya senior gitu ya. Ya.
Selama ini mereka sangat
Dan jam terbangnya tinggi.
Segala daya upaya, apalagi momennya sangat bagus.
Olimpiade terakhir buat mereka, ya itu pasti.
Yayasan bisa mencetak rekor.
Atau prestasi yang.
Biasa juga ya.
Ya mungkin mereka.
Bisa lolos.
Semoga benar-benar prestasi bisa ditorehkan.
Cukup ataupun sangat paling tinggi medali emas.
Untuk Indonesia di cabang olahraga.
Mas Chandra, apa pesan Mas Chandra?
Bagi para atlet bulu tangkis.
Indonesia yang saat ini berada di Tokyo, Jepang.
Kira mereka sudah cukup paham ya untuk bersiap dengan sungguh-sungguh. Tapi kemarin juga saya bertanya.
bersiap dengan sungguh sungguh
Ee.
Tidak mudah.
Atau memang yang perlu dipersiapkan adalah.
Menyalahkan diri sendiri itu artinya ya.
Kalau kita sportif.
Awalnya memang sudah.
Mempersiapkan diri dengan baik mungkin ya.
Sungguhnya ya tahu ya.
Atau akan sampai di mana.
Apa yang telah kita lakukan.
Pastinya akan bisa memperlihatkan juga nanti.
Sampai di mana hasilnya.
Capai sampai di mana.
Atau prestasi tertentu bahkan.
Mereka harus bisa.
Mereka punya.
Ya. Amin. Juga di.
yang kita harapkan di
itu adalah ya
sabang atau kategori yang masih
Mungkin di kategori.
Juga yang kita harapkan di tunggal putra ya, itu adalah ya, apa?
Masih prospek untuk bisa meraih medali ya. Saya kira itu. Ya, harus semangat.
Harus semangat tentunya.
Tentunya kita nantikan nanti.
Dan kita nantikan juga prestasi mereka.
Yang akan mereka bawa.
Tanah air nantinya.
Setelah Olimpiade selesai di tengah pandemi ini.
Peraih medali emas Olimpiade Sydney.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Pada sore hari ini.
Salam sehat selalu, Mas Chandra.
Band legendaris asal Manchester, Oasis, akan merilis film dokumenter.
Centernya pada September tahun ini. Informasinya akan kami hadirkan.
Sesaat lagi di CNN Indonesia Newsroom.